Di tengah pandemi, banyak pengusaha batik yang mengalami penurunan omset.
Salah satunya Aryono Setiawan, pengusaha batik di Surabaya, Jawa Timur.
Yang penjualan batiknya menurun hingga 50%.
Tidak mau kalah oleh COVID-19, Aryono dan pekerjanya justru berinovasi menciptakan batik dengan motif virus corona.
Motif ini kemudian dikombinasikan dengan warna yang cerah sehingga batik terlihat lebih modern.
Dalam pembuatannya, batik tersebut menggunakan teknik cap kombinasi.
Kalau motif corona ini lebih simpel ya, simple yang itu nggak terlalu rumit motifnya.
Tekniknya sebenarnya sama dengan pembuatan batik-batik yang lain.
Jadi kita melalui proses pelilinan, canting, cat dengan motif corona.
Terus kemudian kita warna coletan, kemudian kita lorot.
Yang menarik, mulai pengecapan motif virus corona hingga proses menjahit.
Aryono melibatkan 12 pegawainya yang merupakan penyandang tunarungu.
Salah satunya Wawan yang bertugas melakukan pengecapan motif batik pada selembar kain.

Bali.

Pembuatan batik.
Bermotif virus corona ini memang baru berjalan sebulan.
Tetapi sudah mendapat respon positif dari masyarakat.
Ratusan pesanan sudah dilayani dari komunitas hingga instansi di wilayah Surabaya dan sekitarnya.
Bukan hanya dalam bentuk kain, produk batik dengan motif baru ini dijual dalam bentuk kemeja dan juga masker.
Untuk 2,5 meter kain batik bermotif virus corona ini,
Dibanderol Rp150.000 sudah termasuk ongkos menjahit.